Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Dan untuk mengetahui informasi terkini kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Intan Novanaya. Selamat sore, Naya.
Naya, bagaimana kondisi terkini dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi yang masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto?
Ya, selamat sore Rifana dan juga
Pemirsa, memang kondisi dari Budi Karya Sumardi berdasarkan informasi dari Wakil Kepala RSPAD saat ini semakin membaik.
Namun masih dalam perawatan intensif di ruang isolasi RSPAD Gatot Subroto.
Dan sejak pagi tadi memang berdasarkan pantauan kami terlihat sejumlah menteri dari Kabinet Presiden Joko Widodo.
Telah datang ke RSPAD untuk mengecek kesehatannya.
Itu berdasarkan instruksi dari Presiden untuk menginstruksikan ke seluruh menteri kabinetnya.
Untuk memeriksakan kesehatan.
Dan berdasarkan pantauan kami sejak pagi tadi terlihat sudah ada di antaranya yaitu Luhut Binsar Panjaitan.
Kemudian ada Erick Thohir, ada Agus Parmanto, Menteri Perdagangan.
Kemudian ada Agus Gumiwang, Menteri Perindustrian.
Dan juga ada Bambang Brojonegoro Menristek.
Setelah itu juga ada Menpora Zainuddin Amali.
Dan tadi sekitar pukul 13.30 terlihat Tito Karnavian meninggalkan SPAD.
Namun tidak menggunakan mobil dinas.
Melainkan menggunakan mobil pribadi.
Namun tidak memberikan statement apa pun.
Tadi juga kami melihat sekitar 15 menit yang lalu ada Rini Sumarno yang datang ke RSPAD.
Namun belum kita dapat pastikan apakah kunjungannya ini ingin melakukan tes kesehatan.
Atau ingin membesuk Budi Karya Sumadi.
Dan terakhir tadi berdasarkan pantauan kami,
Johnny Plate, yaitu Menteri Kominfo, telah meninggalkan SPAD.
Dan tadi juga sempat memberikan pernyataan kepada awak media.
Ia menceritakan bahwa hari ini dia menjalani berbagai tes kesehatan.
Di antaranya yaitu tes tenggorokan.
Dan juga tes darah.
Yang rencananya hasil tersebut akan keluar 3 hingga 4 hari mendatang.
Hal tersebut ia lakukan sesuai dengan instruksi dari Presiden Joko Widodo.
Untuk memeriksakan diri, hal tersebut dilakukan sebagai langkah pencegahan.
Dan juga penekanan penyebaran dari virus COVID-19 sendiri.
Dan ia juga tadi menceritakan.
Bukan hanya dia di dalam bertemu dengan beberapa tokoh.
Di antaranya ada Gubernur Bank Indonesia.
Dan juga petinggi petinggi lembaga lainnya.
Dan.
Kami juga masih menantikan konfirmasi resmi dari pihak rumah sakit.
Terkait kondisi terkini dari Budi Karya Sumadi.
Dan juga para menteri lainnya yang saat ini melakukan cek kesehatan.
Dan untuk Sofyan Djalil.
Seperti kita ketahui dalam beberapa track record.
Memang melakukan atau berada dekat dengan Budi Karya Sumadi.
Dalam rapat terbatas pada 11 Maret.
Dan pada hari Sabtu lalu telah dilakukan tes.
Dan berdasarkan informasi dari Kabiro Humas,
Dari Menteri ATR BPN sendiri mengatakan bahwa.
Hasil tes dari Sofyan Djalil tersebut negatif.
Apakah Anda mendengar informasi bahwa Presiden Joko Widodo
Juga akan melakukan pemeriksaan tes kesehatan di Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto?
Ya, memang tadi berdasarkan informasi yang kami kumpulkan,
Rencananya baik kabinet maupun Presiden Joko Widodo.
Rencananya akan melakukan tes kesehatan pada hari Minggu ini.
Dan hingga sore ini kami masih menantikan.
Apakah Presiden Joko Widodo akan hari ini melakukan
Tes kesehatan mengingat memang hari ini masih cukup panjang.
Dan masih beberapa menteri di dalam seperti tadi Rini Sumarno.
Kemudian juga ada beberapa pejabat atau lembaga tinggi lainnya.
Yang masih melakukan tes kesehatan.
Dan kita masih menantikan untuk kedatangan Presiden Joko Widodo di RSPAD Gatot Subroto.
Bagaimana dengan kontak tracing terhadap orang-orang terdekat?
Dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Bagaimana dengan

Yang sehari-hari mendampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Apakah sudah ada informasi apakah mereka juga sudah ikut diperiksa?
Dan apa hasilnya?
Ya, untuk sejauh ini memang berdasarkan pantauan kami.
Dari pagi hingga sore hari ini.
Belum terlihat ada keluarga yang datang dari.
Yang berdasarkan pantauan kami dari pintu gerbang.
Yang tepatnya berada di depan Rumah Duka Sentosa ini.
Belum terlihat keluarga maupun orang terdekat dari Budi Karya Sumadi yang datang.
Namun baru terlihat pejabat-pejabat ataupun lingkaran istana.
Seperti kabinet dari Menteri Joko Widodo yang hadir dari pagi hingga sore hari.
Namun memang berdasarkan informasi atau jika kita lihat.
Jika seseorang terdampak atau memiliki riwayat infeksi positif COVID-19.
Memang seharusnya di tracing dari keluarga terdekat.
Kemudian dilakukan penelusuran dari mana dan ke mana saja kontak yang dilakukan.
Dan kita masih menantikan apakah ada orang terdekat seperti keluarga.
Maupun lingkaran yang dilakukan interaksi oleh Budi Karya Sumadi selama 14 hari lalu untuk datang ke RSPAD ini. Ya, terima kasih Intan Novanaya.
Lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari RSPAD Gatot Subroto. Selamat bertugas kembali.